Di dalam pertemuan-pertemuan nasional dan kepada publik.
Ketua Umum Nasdem Bang Surya sudah menyampaikan.
Bahwa Nasdem akan mengawal kontinuitas pembangunan yang
Sudah dilaksanakan oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Apa yang kurang lagi? Apa yang dikhawatirkan lagi?
Kalau ada yang masih kurang-kurang.
Itu olah mengolah politik dalam negara demokrasi.
Apalagi situasi menjelang pemilu.
Olah mengolah itu adalah bagian dari dinamika demokrasi.
Tapi ingat, jangan sampai menabrak etika.
Jangan sampai menabrak aturan.
Itu yang agar dicegah.